Kamu itu harusnya udah nikah.
Gak seperti sekarang.
Ngurusin hal-hal yang gak jelas.
Aku itu masih belum mikir ke sana, Ma.
Gak mikir ke sana gimana.
Coba lihat teman-teman kuliah kamu.
Anak-anaknya udah pada mau masuk TK.
Jadi kamu itu harusnya udah nikah.
Aku capek, mah.
Kamu loh yang minta 50 juta.
Dan itu uang 50 juta.
Segini itu nggak cukup untuk nutupin jati diri kamu.
Aku udah tahu tentang adik kamu.
Jadi kamu mau memeras aku?
Gak meres dong, Nes.
Aku tuh kerja loh buat kamu.
Kerjaan aku itu jagain dan nutupin rahasia kamu dan masa lalu kamu yang kelam.
Kebayang nggak sih kalau misalnya aku nggak jagain dan nggak tutupin masa lalu kamu?
Yang ada hidup kamu bakalan hancur.
Jangan kurang ajar kamu.

Jangan kasar dong.
Sakit loh hati aku dengernya.
Kamu gak mau aku jagain lagi rahasia kamu?
Ya kalau kamu nggak mau ya udah nggak apa-apa.
Aku sih nggak maksa ya.
Palingan nanti aku cerita aja.
Aku akan tambahin kamu uang.
Asal kamu jangan pernah ganggu hidup aku lagi.
Aku gak akan biarin kamu hilang gitu aja dari aku.
Karena kamu tuh ATM buat aku.
Dan kamu gak akan bisa menghindar dari aku.
Aura sama Bintang istirahat ya, bobo ya nak ya.
Tapi sebelum bobo.
ya udah masuk kamar sayang ya
Mbak Naya baru pulang.
Anaknya udah ketemu?
Dalam keadaan sehat kan, Mbak?
Ternyata korban kecelakaan itu bukan anak saya, Bu.
Memang perawakannya yang mirip.
Tapi mudah-mudahan aja.
Mbak Naya cepat ketemu sama anaknya ya.
Ibu sendiri gimana tadi Tasya ketemu?
Malah tadi juga Pak Vero datang ke sini.
Ibu kok merasa bersalah sekali ya.
Ibu langsung kasih tahu Pak Vero.
Bukan salah siapa-siapa, Bu.
Kita juga gak ada yang tahu.
Kalau Tasya akan kabur seperti itu.
Lebih baik kita sama-sama berdoa.
Semoga keadaan Tasya pun baik-baik aja di luar sana.
tadi ada urusan mendadak mbak
Tadi ada urusan mendadak, Ma.
Ada sedikit masalah di hotel kita.
Cuma masalah kecil kok, Ma.
Udah Mama gak usah pikirin.
cuma masalah kecil kok mbak
udah mama nggak usah pikirin
Apa sih yang lagi kamu tutupin sama mama?
Nutupin.
nuk tupin apa
Soalnya mama lihat belakangan ini.
Kamu itu makin gak jelas saja.
Kamu itu harusnya udah nikah.
Gak seperti sekarang.
Ngurusin hal-hal yang gak jelas.
Aku itu masih belum mikir ke sana, Ma.
Gak mikir ke sana gimana.
Coba lihat teman-teman kuliah kamu.
Anak-anaknya udah pada mau masuk TK.
Jadi kamu itu harusnya udah nikah.